Para penggemar kuliner ikan tuna, mari merapat.
Di lapangan Ipotapa, Kabupaten Bone Bolango, Gorontalo.
Festival ikan tuna pertama di Indonesia berlangsung selama 3 hari pada 2 hingga 4 September.
Dalam festival ini tersaji beragam olahan ikan tuna dari sejumlah restoran.
Di enam kabupaten kota Provinsi Gorontalo.
Mulai dari rahang ikan tuna bakar, sate tuna, hingga sashimi ikan tuna yang segar.
Dengan membayar Rp50.000, pengunjung bebas menikmati 5 menu ikan tuna yang disajikan.
Wakil DPR RI Rahmat Gobel saat membuka festival tersebut mengaku.
Optimistis ikan tuna yang sebagian besar didapat di pesisir Teluk Tomini Gorontalo.
Bisa mengangkat perekonomian nelayan dan pelaku usaha kuliner ikan tuna.
Tim Liputan CNN Indonesia.